Daftar sekarang juga.
Sorry ya telat.
Nunggunya udah lama ya?
Yaudah, masuk yuk.
Ya, pantesan aja Ainun selingkuh.
Lakinya main gila juga.
Di depan orang aja lagaknya kayak keluarga paling tahu agama.
Di belakang hancur.
Tuh cewek.
Apa dia kagak tahu kalau tuh laki pengangguran?
Mawi udah pergi.
Umat muslim nambah atuh.
Tumben, Pok, ada angin apa ya?
Siapa yang ngomong tuh ya?
Gue kagak boleh datang pengajian.
Eh, kalau selama ini gue gak datang pengajian karena gue tuh sibuk.
Tahu dong, gue kan pengusaha kecantikan.
Jadi punya kerjaan gitu.
Tuh, denger ibu-ibu.
Apaan tuh, Pok, pengusaha kecantikan?
Makanya gaul dong.
Mukanya tuh sampai kayak bakpao.
Hus, kayak trompet.
Ibu-ibu, tahu kagak kalau Po Ainun tuh lagi jalan sama laki-laki.
Jadi yang dimaksud Po Ainun ya?
Lu sah dibilangin bengal banget.
Wah, yang bener, Pok.
Masa sih Ainun nekat begitu?
Hah, kagak percaya.
Iye, dulu juga lu bilang si Mawi korupsi.
Tapi kenyataannya maneh.
Kalau kali ini gue yakin banget kagak bakalan salah.
Sekarang ibu-ibu pada mikir deh.
Mana ada bini yang kuat kalau laki-lakinya kagak kerja.
Nah, mana sekarang kan hidup tinggi banget biayanya.
Bener gak?
Gua gibeng ya.
Ibu, hukumnya gimana ya kira-kira ya kalau istri berselingkuh karena lakinya nggak kerja lagi?
Berat tuh berat.
Assalamualaikum ibu-ibu semua.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Apa kabar ibu-ibu? Sehat?
Baiklah, kita akan memulai pengajian kita hari ini dengan memberi judul.

Bang Mardhani ini kan sumber berita yang terpercaya.
Kagak, Bang, bercanda. Itu aja kesinggung.
Noh, istrinya pengangguran itu selingkuh.
Mau tahu kenapa? Karena lakinya main gila.
Jadi dua-duanya selingkuh?
Gue baru tahu lo ada keluarga separah itu.
Aduh, depan orang-orang aja.
Dia orang tuh pada jaim.
Ntar lo berdua juga tahu.
Itu dia selingkuhannya Po Ainun.
Kok lu ke sini sih, ngapain sih, Lan?
Kasian nih Bang.
Gak dianggap sama bini.
Kece juga ya selingkuhannya.
Bilang sama ibu-ibu kayak begini.
Ibu-ibu, ayo udah tahu dong siapa selingkuhannya Bu Ainun.
Kira-kira cakepan Bang Mawi apa cakepan selingkuhannya Pak Hinun?
Yang jelas sih jauh dari muka lo.
Enak aja.
Emang saya termasuk selingkuhannya Pak Ainun?
Barangan aja ngomong.
Cepet, ntar keburu pergi.
Ayo lihat bentaran, ayo. Wah, mantep nih.
wah mantep nih
Gue juga mau. Ada selingkuhannya Po Ainun.
Gue juga mau kalau kayak gitu.
Berani banget ya si Ainun bawa selingkuhannya ke sini.
Tapi ganteng juga sih orangnya.
Kayaknya dia orang kaya.
Tapi Bang Mawari kelihatannya gak kalah ganteng deh.
Hehehe, emangnya mau makan ganteng?
Ganteng-ganteng, kalau kantongnya kempes.
Buat apa kali?
Maaf ibu-ibu, sudah bisa kita mulai pengajian kita.
Nih kunci rumah gue?
Lo tunggu aja di rumah, ntar gue juga pulang.
Malah gak enak gue.
Kagak, udah lu pulang aja Gi sekarang Gi.
Udah deh, cepetan pulang deh.
gue tunggu rumah aja ya
Bu Selby, tolong jangan mengganggu ibu-ibu yang lain.
Kalau pengajian kita kasak kusuk seperti ini, kapan kita akan mulai?
Kok Shelby yang disalahin?
Saya tidak menyalahkan Bu Selby.
Saya cuma mengingatkan.
Tolong jangan mengganggu ibu-ibu yang lain.
Bu saja, bukan saya yang bikin heboh pengajian.
Ainun yang dinasehatin.
Ainun yang ditegor.
Kok malah saya gimana sih?
Nun.
Kalau begini caranya, nggak ada yang bakalan betah pengajian di sini.
Selby, lu mau ke mana?
Pok Selvi mau ke mana?
Jadi makan hati, Pak.
saya sudah siap
saya sudah siap
kamu mau kemana
saya mau ke sana

Ini udah gak bisa gue biarin nih.
Ini maksiat di rumahnya sendiri.
Bener-bener gak nyangka.
Jantung gue sampai berdebar.
Tunggu lo ya.
Muka lu dilipet-lipet kayak gitu.
Abis berantem lo sama abang lo?
Aye kesel be.
Kesel sama siapa lo?
Sama Bu Ustazah.
Masa dimarah-marahin di depan ibu-ibu pengajian?
Emangnya Shelby anak kecil, Be?
Ya bukan lah.
Bukan anak kecil.
Lu dimarahin karena nggak bisa.
Astagfirullah, bukan, Be.
Pasti lu ngelakuin kesalahan.
Nggak mungkin deh kalau lu.
Gak ngelakuin kesalahan.
Terus ustazah marah-marah sama lo.
Ayah gak salah apa-apa, Be.
Ibu saja itu aja yang sirik sama Shelby.
Be, Shelby kan cuma nyampein kebenaran aja.
Masa dimarah-marahin sama ibu ustazah itu?
Ibu saja itu kan aneh kan, Be?
Kalau gitu biar gue samperin langsung aja Bu Ustazahnya ya.
Supaya kita kagak salah paham.
Ada yang bisa saya bantu, Pak Haji?
Saya tuh cuma mau ngelurusin aja.
Takut ada salah paham.
Anak saya tadi si Selby.
Kan ikut pengajian.
Terus dia pulang.
Katanya dimarahin sama ustazah.
Baiknya kalau dia ikut pengajian.
Ntar semangatnya jadi kendur.
Tadi Bu Selvi itu.
Hanya sekedar mengingatkan.
Maksudnya bikin kegaduhan seperti apa?
Nya jaga warung ya. Oh iya. Nya mau pengajian dulu. Iya, Nya. Bentar ya. Iya. Pakai bros dulu biar cakep.
Au! Jatuh segala.
Lagi. Nggak ada.
saatnya selalu berada pada
Ian kok ada di sini?
Celengan Encun apa ya?
tapi aku suka
jatuh segala lagi
Jangan-jangan.
Kembar?